defisi tahun dua ribu dua puluh dua
ditutup dengan empat ratus

ditutup dengan empat ratus

Ini juga kalau dibandingkan APBN awal.
Atau di Perpres 96.
Di mana defisitnya dicantumkan
464.
Ini jauh lebih rendah, hampir separuhnya.
Sendiri. Dibandingkan tahun lalu yang di
Defisitnya mencapai 775 triliun. Ini adalah penurunan sangat tajam.
Ini yang menunjukkan konsolidasi fiskal yang sungguh sangat luar biasa.
Tahun 2020 awal pandemi kita sempat mengalami defisit bahkan mencapai mendekati 950 triliun.